Kamera amatir warga merekam detik-detik seorang pria.
Tiba-tiba menaiki jok penumpang sepeda motor balap liar.
Lalu menodongkan diduga senjata api.
Melihat aksi penodongan ini, aksi balap liar langsung bubar.
Dan penonton berlarian ketakutan.
Kasat Reskrim Polres Madiun Kota AKP Tatar Hernawan.
Pada Senin mengungkapkan aksi penodongan terjadi di Ring Road Kota Madiun.
Sabtu dini hari.
Namun Tatar memastikan jika pelaku penodongan bukanlah anggota polisi.
Hingga kini polisi masih menyelidiki kasus ini dan akan meningkatkan patroli.
Di Sentul, Kabupaten Bogor,
Seorang sopir taksi online tewas setelah dirampok di Tol Jagorawi.
Salah seorang perampok berhasil ditangkap oleh petugas patroli jalan raya.
Setelah memergoki aksi pelaku.
Sementara dua orang perampok lain berhasil kabur.
Dari keterangan Kasi Humas Polres Bogor Ibtu Desi Triana,
Awalnya petugas patroli Jalan Raya PJR sempat curiga.
Dengan sebuah mobil dengan kap terbuka terparkir di bahu jalan tol.
Saat petugas PJR mendekat, terlihat sekelompok orang tengah berkelahi.
Belakangan adalah korban yang mencoba melawan para perampok.
Naas, korban akhirnya tewas akibat terluka parah.
Sementara itu, istri korban yang ditemui di rumah duka di Jalan Kebantenan Gang Elang 2.
Nomor 8 Semper Timur, Cilincing, Jakarta Utara, Senin siang.
Terpukul atas kejadian ini.
Terlebih sang suami adalah tulang punggung keluarga.
Istri korban berharap pelaku dihukum.
Masyarakat diimbau untuk waspada dengan aksi kejahatan saat bulan Ramadan.
Polisi menyebut ada sejumlah jam rawan kejahatan saat Ramadan.
Yakni saat jam tarawih dan menjelang sahur.
Karena pada jam tersebut.
Pemukiman maupun jalan umum dalam kondisi sepi.
Tim Liputan CNN Indonesia.